Lapar, dan kedinginan. Inilah situasi yang harus dihadapi para pengungsi korban gempa.
Di wilayah Malatya, Turkiye. Keluarga berkumpul dan menyalakan api unggun dengan alat seadanya.
Untuk menjaga agar tubuh mereka tetap hangat. 2 gündür ne yemek yiyor ne çay içiyor. Şey.
Arabalardayız, dışarıdayız, kolu komşular kapının önünde ateş yakıyor. Bugün de buraya
Geldik. Çadıra girdik ama donu yok. Vallahi hep altı sudur. Hiç ısınmıyor. Donu yok vallahi soğuktan.
Ha, daha sabahtan 2 gündür daha yeni yeni orada çorba verdiler, getirdik ısıttık. Kege.
Otoritas Manajemen Bencana dan Darurat Turkiye telah mendirikan tenda untuk melindungi mereka.
Yang kehilangan tempat tinggal, musim dingin yang ekstrim, serta jalan.
Raya yang rusak menjadi hambatan bagi tim penyelamat untuk menyalurkan bantuan bagi
Para korban. Pemerintah Turki menyatakan lebih dari 13 juta orang terkena dampak gempa yang
Menghancurkan Turkiye. 2 hari setelah gempa melanda, para korban terus berdatangan ke
Kamp pengungsian yang ada di wilayah Malatya, Turkiye. Tumpukan salju yang tebal membuat
Pengungsi mencoba berbagai cara untuk menjaga tubuh mereka tetap hangat.
Dingin yang membuat para pengungsi frustasi. Otoritas Manajemen Bencana dan Darurat Turki.
Mengatakan lebih dari 5.000 bangunan hancur akibat gempa yang terjadi pada Senin. Tim penyelamat
Berpacu dengan waktu untuk menemukan korban yang masih tertimbun di bawah reruntuhan bangunan.
Gempa bermagnitudo 7,8 menghancurkan Turkiye dan Suriah pada Senin 6 Februari lalu. Ini menjadi
Gempa paling mematikan yang pernah terjadi di Turki.